Makasih ya, Nak ya.
Om cepet sehat ya.
Udah, kamu tungguin mama ya. Lantai 5. Bukannya itu.
Kamu ngapain di sini?
Jadi lo pakai nama samaran.
Buat deketin gue lagi?
Gue tuh udah muak banget tau gak sih?
Apaan sih? Pas. Ntar dulu dong, mau ke mana sih?
Ya mau pulang lah, ngapain di sini?
Gue udah gak mau berurusan sama lo lagi.
Biar gue bisa ketemu sama lo, Kat.
Sekarang gue tanya sama lo.
Kalau gue pakai nama asli, emang lo mau ketemu sama gue?
Makanan buat Mama Sarah udah.
Ke Mama Sarah soal Sumarno yang sebut nama Elsa.
Mama Sarah pasti nggak bisa berkelit lagi.
Kat, gue cuma mau kita mulai dari awal, Kat.
Gue cuma mau kita baikan.
Aku gak mau.
Please, Kat, kasih gue kesempatan sekali aja.
Gue janji gue bakal bahagiain lo, Kat.
Eh, asal lo tau ya.
Lo aja tuh gak pernah bayar.
Utang lo ke gue.
Dan gara-gara lo gue tuh dibenci tau gak sih sama teman-teman gue?
Anda itu nggak bisa dikasih tahu ya?
Lo kenapa rese mulu sih ya?
Emang dia siapa lo?
Catherine ini segalanya buat kakaknya.
Jadi sebagai sahabat kakaknya,
Saya pasti akan melindungi Catherine.
Oh, Kak Al.
Kenapa bilang ada sahabat sih?
Biar Jason gak rese lagi ngejar-ngejar gue.
Saya minta Anda pergi dari sini sekarang.
Ada yang mau aku tanyain.
Tentang tadi yang Kak Al bilang.
Kamu itu segalanya buat Angga.
Peduli sama kamu.
Kamu itu adik satu-satunya Angga.
Jangan pernah nyusahin Angga.
Kalau jalan hati-hati dong, Mbak.
Bu, bantuin dong.
Kamu ketok sana. Oh.
Kok mama gak ngaut ya?
Iya ya, nggak nyaut ya.
Coba Oma yang ketok deh.
Nanti takut ketumpahan.
Mama ketok dulu.
Ini Mama sama Rena bawa bubur loh buat kamu.
Mama masuk ya.
Enggak kok, cuma masih lemes aja sayang.
Din, ini mama bikinin bubur supaya kamu makan sedikit ya.
Lumayan buat ngisi perut kamu.
Buat ngisi perut kamu supaya lebih fit dan jangan sampai perut kamu kosong ya.
Nih, nanti Rena yang suapin.
Dah, kamu suapin?
Aku suapin mama ya.
Udah, pinter, pinter.
Mama.
Makasih ya, Nak ya.
Sama-sama, Ma. Om cepet sehat ya.
Mama langsung sehat.
Udah, kamu tungguin mama ya.
Din, kamu disuapin Rena ya.
Yuk, mama keluar dulu.
Bisa? Oh, pinternya.
Dia tambah lebih enak. Ini suapin sama Rena.
Bentar ya, Nak. Papa nelfon.
Ini lagi makan.
Aku lagi makan bubur dibuatin sama mama dan disuapin sama Rena.
Kamu di mana kok belum pulang?
Ini saya tadi habis jenguk Sumarno.
Habis ini saya mau ke tempat Mama Sarah ya.
Hmm, terus gimana?
Ada yang diomongin nggak sama Sumarno?
Tapi nanti aja saya ceritain ya.
Kak Al, tadi kayak ada suara perempuan.
Apa masalah lagi sama Catherine?
Kak, aku tadi kan belum selesai ngomong. Kak Lea udah pergi.
Kak, aku boleh nebeng nggak?
Soalnya jam segini tuh susah banget cari taksi online.
Boleh ya, Kak?
Maaf ya Catherine, saya beneran lagi banyak urusan.
Katanya mau jagain aku kayak kangga.
Saya pergi dulu, masih banyak urusan.
Ya, Kak. Tika.
Ada urusan. Atau jangan.
Mas ikutin mobil hitam yang itu tadi belok.
Apa pun akan gue lakukan agar semua gak terungkap.
Dan demi pengorbanan mama ke gue.
Siapa yang masuk ICU?
Bu, lapar, Bu.
Iya, kita makan sekarang ya.
Apa Elsa memang mengunjungi orang yang disebut sebut koma tadi?
Segitu gak percaya lo sama istri lo sendiri.
Anda itu siapa?
Gak usah ikut campur rumah tangga orang.
Mau ikut campur?
Ngapain ke ICU?
kan juga tau politik itu